Duh, punten, Neng.
Dan juga pepohonannya juga hijau.
Iya, karena ada bendungan di atas bukit.
Airnya tidak pernah berhenti.
Tapi bukankah bahaya, Nek?
Jika bendungannya jebol, maka desa ini akan tenggelam.
Kami tidak bisa membuat rumah di tempat lain.
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa.
Insya Allah tidak terjadi apa-apa, Nek.
Aku harus menyempurnakan lagi ajian Brajamusti.
Kami harus melanjutkan perjalanan kami. Kami pamit dulu. Terima kasih atas jamuan nenek.
Kisanak, hari sudah malam. Lebih baik nginap saja di sini. Maaf, Nek. Kami harus berangkat.
Sekarang dan lagi pula Japura tidak jauh dari sini. Sekali lagi terima kasih. Tunggu sebentar.
Eis, ini buat kamu kenang-kenangan dariku. Terima kasih yang ini. Baiklah, kalau begitu.
Kami mohon pamit. Sampurasun. Rampes. Ayo, Guru.
Ada apa ini teh, Raden? Kayak ada gempa. Iya, Raden. Ini tuh mesti gimana, Raden?
Pukulan Dewi Kecapi, tubuhku merasa sakit sekali.
Ya Allah, tolonglah aku.
Jangan kau timpakan banjir bandang kepada mereka.
Dewi Kecapi, tubuhku merasa sakit sekali.
Ya Allah, tolonglah aku. Selamatkanlah penduduk desa ini.
Jangan kau timpakan banjir bandang kepada mereka.
jangan kau timpakan banjir bandang kepada mereka
Terima kasih. Kamu sudah membuka ikatanku.
Tapi kenapa kamu menolakku?
Kita adalah sama-sama keturunan Prabu Niskalawastu.
Tidak seharusnya kita saling membenci seperti ini, saudaraku.
Jangan sembarangan bicara.
Katakan, apa benar kau adalah keturunan Prabu Niskalawastu?
Nyai, aku tidak pernah berbohong, tidak pernah.
Aku adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
Hanya pembohong yang selalu mengatakan dirinya tidak berbohong.
Kau
Adalah keturunan Prabu Rizkalawasa.
Saudaraku, bukti apa
Lagi, aku adalah cucu tertua dari Prabu Niskalawastu, saudaraku.
tunggu saya mau lihat
Udah yuk.